2 tahun lebih penyidikan, kasus pembunuhan ibu dan anak di Kabupaten Subang akhirnya terungkap.
Pada Rabu 18 Oktober 2023, penyidik Ditreskrimum Polda Jawa Barat menyatakan telah menetapkan 5 orang tersangka.
Ironisnya, satu dari tersangka adalah Yosep yang tak lain merupakan suami sekaligus ayah korban.
Sementara empat tersangka lain adalah istri muda Yosep, dua anak tirinya, serta satu orang kerabat Yosep berinisial MR.
Pengakuan dari MR lah yang membuat polisi menetapkan Yosep beserta istri muda dan dua anak tirinya menjadi tersangka.
Di Reskrimum Polda Jawa Barat, MR mengaku bahwa Yosep merupakan eksekutor pembunuhan.
Pengakuannya ini keluar setelah MR menyerahkan diri 2 pekan sebelum ditetapkan sebagai tersangka.
MR juga merupakan sosok terduga tersangka yang gambar sketsa wajahnya sempat disebarkan.
Direskrimum Polda Jawa Barat kini mempertimbangkan MR sebagai justice kolaborator.
2 minggu lalu MR yang kemarin datang ke Polda mengaku dia sudah mengakui perbuatannya. Namun

kemudian mr mengaku dia sudah mengaku dia sudah mengaku perubahan lainnya namun kan masih raku
Diri untuk mengajukan diri sebagai JC. Yang kita tahan sekarang dua orang, yaitu YH dan MM.
Dari pengakuan MR, polisi menjelaskan di hari pembunuhan pada Agustus 2021, MR diminta Yosep menemaninya datang ke kediaman korban.
Menurut MR, saat itu Yosep meminta diambilkan sebilah
Golok.
Usai memberikan golok, MR tidak ikut masuk ke dalam rumah korban.
MR baru menyaksikan perbuatan Yosep setelah mendengar teriakan anak korban dari dalam rumah.
Setelah dia mengambilkan golok ini, dia tidak mengetahui bagaimana para pelaku ini melakukan eksekusi terhadap para petani.
Dia menunggu di luar, namun setelah mendengar teriakan dari korban yang bernama Amel.
Ini kemudian dia sempat masuk.
Dan melihat juga pelaku lain.
Diketahui kasus pembunuhan ibu dan anak ini menjadi heboh.
Lantaran polisi kesulitan mencari jejak tersangka 2 tahun lamanya.
Korban Tuti 55 tahun dan Amelia 22 tahun pada 18 Agustus 2021 ditemukan tewas bersimbah darah.
Jasadnya berada di bagasi sebuah mobil di parkiran rumahnya.
Di Kampung Ciseti, Subang, Jawa Barat.
Polisi telah memeriksa 124 saksi.
Tes DNA terhadap 49 orang.
Bahkan terduga eksekutor pembunuhan, yakni Yosep beserta istri mudanya juga sudah berulang kali diperiksa.
Kini, polisi selain masih melakukan pengembangan untuk mengetahui peran masing-masing tersangka.
Termasuk motif Yosep yang diduga sebagai eksekutor pembunuhan.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.